Kemacetan kerap terjadi selama pengerjaan sarana jaringan utilitas terpadu SJUT berlangsung.
Akibat galian, ada penyempitan jalan di sepanjang proyek.
Jalan menjadi berkurang satu jalur.
Tim CNN Indonesia memantau pada Kamis siang setidaknya tersebar 5 lubang galian SJUT.
Yang masih dikerjakan di Jalan Kapten Tendean, Jakarta Selatan.
Pembangunan SJUT oleh Jakpro ini juga dilakukan di 19 ruas jalan di Jakarta Selatan lainnya.
Dengan total panjang 72,2 km.
Serta 10 ruas jalan di Jakarta Timur sepanjang 43,2 km.
Selain itu, PD Saranajaya menggarap proyek SJUT di area Jakarta Pusat dan Jakarta Barat.
Di 34 ruas jalan dengan total 106,4 km.
SCUT adalah bagian dari pembenahan infrastruktur jaringan utilitas.
Ibu kota.
Galian manhole dalam proyek SJUT di Mampang Prapatan Raya memang sempat membuat kemacetan panjang.
Namun saat ini kondisinya sudah rampung.
Dan selanjutnya tinggal memindahkan kabel-kabel yang melintang di atas udara ini.
Untuk kemudian dipindah ke bawah tanah.
Dan bagi Anda yang melewati galian SJUT yang tengah berlangsung,
Anda harus bersabar menghadapi kemacetan.
Karena proyek galian SJUT ini adalah untuk membuat
Wajah kota Jakarta menjadi lebih indah.
Sangat setuju sih, ya karena selain biar estetika kota juga lebih bagus.
Juga kita bisa ngelihat sendiri mungkin dengan dipindahin ke bawah.
Nanti akan lebih di-maintain lagi.
Kalau dari segi kasat mata sih lebih mengganggu ya, kurang enak dilihat.
Nah, apalagi kalau sekarang sih yang saya lihat banyak pembangunan di bawah.
Bahwa sekarang, nah itu lebih efektif sih, lebih enak dilihat.
Setelah pengerjaan manhole selesai, kabel di udara akan dipindahkan ke dalam tanah.
Namun sampai saat ini kabel masih di atas tiang.
Atas itu yang sudah menjuntai-juntai, bergelayutan, yang secara estetika udah inilah.
Dan memang itu secara peraturan itu memang tidak dibolehkan.
Jadi artinya kalau yang masih di atas, mau nggak mau itu sebetulnya juga.
Boleh dikatakan ya itu tidak sesuai aturan.
Berarti kan harus ada tindakan, tindakan semacam penertiban.
Hari menambahkan, masalah tarif sewa SJUT yang menjadi kewenangan operator dan BUMD.
Sudah disepakati 2019 lalu.
Selain untuk estetika kota, manhole SJUT juga untuk menghindari galian berulang.
Yang kerap dilakukan oleh pemilik jaringan utilitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.